Nggak tahu. Kalau sebel mah udah pasti. Abisnya dia gitu sih ngeledekin kita terus. Kalau dia ngeledek, sebetulnya kamu gimana? Sebel apa seneng? Ih, kamu apaan sih? Ternyata ide ngamen di angkot nggak oke. Udah ngamennya ribet, nggak ada penumpang yang ngasih.
Yaudah, kita ngamennya di jalan lagi aja.
Kapan balik dari Tasik?
Sekarang lagi di mana?
Lagi di jalan, numpang ngelamun.
Memangnya nggak bisa ngelamun di rumah?
Aku sengaja keluar rumah, mau cari kerja.
Tapi nggak tahu mau cari kerja ke mana.
Aku pergi dulu, mau ketemu teman.
Dia lagi sedih, ayahnya baru meninggal.
Terus dia juga lagi bingung.
Mau cari kerja tapi nggak tahu.
Cari kerja ke mana?
Ajakin jualan kerudung aja.
Nitip buat bayar minuman aku.
Aku duluan ya.
Bang.
Kayaknya belajar di sini kayak teteh itu.
Memangnya dia lagi belajar?
Kelihatannya lagi baca buku.
Emangnya kalau lagi baca buku pasti lagi belajar?
Kalau bukunya novel, belajar juga.
Gak tahu deh.
Kamu suka baca nggak?
Kamu suka baca nggak?
Sukanya main game ya?
Sama, saya juga lapar.
Kamu punya uang?
Sama, saya juga nggak punya.
Kalau gitu kita nodong dulu yuk.
Dari tadi juga kita tuh mau nodong.
Besok aku mau bawa buku.
Mau sambil baca.
Kalau aku biasa.
Aku susah kalau harus bawa TV.
HP aku nggak ada kuota internetnya.
Kita cari tempat yang ada free wifi nya.
Itu ide yang bagus.
Dulu kita diangkut nyopet.
Sekarang kita pulang dulu yuk.
Kok dijawab? Nanti dia nanya.

Bersamamu di kala mimpi.
Terlalu manis untuk dilupakan. Walau kita memang tak saling cinta, takkan terjadi. Kiri, kiri, kiri.
Kok gak dijawab?
Nanti dia nanya kita di mana.
Dewi bakal marah.
Ya nggak kita ajak.
Kalau marah nggak tahu.
Kalau sebel mah udah pasti.
Abisnya dia gitu sih ngeledekin kita terus.
Sebetulnya kamu gimana?
Sebel apa seneng?
Ih, kamu apaan sih?
Ternyata ide ngamen di angkot nggak oke.
Udah ngamennya ribet.
Gak ada penumpang yang ngasih.
Yaudah, kita ngamennya di jalan lagi aja.
Kamu udah nikah belum?
Kan ada status pernikahan.
Aku cuma pengen kamu jawab aja.
Punya pacar nggak?
Lagi suka sama seseorang nggak?
Gak mau ngasih tahu ah.
Belum juga mulai udah pergi.
Kamu udah nikah belum?
Pacar aja belum punya.
Masa kamu gak punya pacar?
Lagi ada cowok yang kamu suka?
Sebetulnya sih biasa aja.
Tapi kalau dianya suka sama aku.
Mau sama aku.
Kayaknya aku bakalan mau juga sama dia.
Gak mau ngasih tahu.
Kamu balas dendam ya?
Masa udah istirahat lagi?
Kita udah dapat uang berapa?
Bikin tambah males aja.
Mending aku pegang dulu aja ya.
Sampai nanti kamu gak malas lagi.

kalian aco belajr ya jangan karnes
nlamakannya bela sebelum nafas
baik tapi yang layak aja sih
anggzi karena stunden bedah liat
laluanti mohon lah bukakannya
Kamu kuliah nggak?
Ayo cepat kita cari WC umum.
Kamu kan gak kuliah, kerja.
Kalau nggak kerja, nggak ada penghasilan.
Tapi dikasih terus sama orang tua.
Itu namanya miskin atau bukan?